Kalian kok masih ada di sini?
Kami diminta Pak Aldebaran untuk berjaga di sini, Bu.
Itu pakai punya saya kan?
Maaf Bu, kami nggak bisa memberikannya, Bu.
Kami harus cek ini dulu, Bu.
Buat apa ya?
Itu isinya makanan dari orang tua saya.
Biar kami pastikan dulu ya, Bu.
Ini perintah dari Pak Aldebaran.
Kok jadi aneh gini?
Terima kasih, Pak.
Aku senang banget sih, Mas.
Akhirnya aku bisa balik ke rumah.
Iya, Mama juga senang kamu akhirnya sudah kembali ke rumah.
Melihat kamu di ICU.
Kayak mimpi buruk buat mama.
Dulu Angga itu di penjara karena Mas Al kan.

Dan kalau nggak salah aku juga dengar.
Yang buat masalah itu.
Almarhum adiknya Mas Al ya?
Mereka ada hubungan.
Tapi kalau saya ceritakan, berarti semua akan terbongkar kalau Al adalah kakaknya Roy.
Al nggak mungkin izinkan itu.
Kalau soal itu mama juga kurang paham, Din.
Karena kan mama dulu sering pindah-pindah tinggal di luar negeri.
Mungkin untuk hal ini kamu bisa tanya langsung ke Al.
Mama takut salah ngejelasin.
Gak apa-apa kok, Ma. Makasih ya.
Yaudah kalau gitu kamu istirahat.
Mama keluar dulu ya, mama tinggal ya.
Aku juga mau nelfon papa dulu.
Aku belum ngasih tau papa kalau misalkan aku udah pulang.
Yaudah, kamu harus telepon ya.
Salam ya buat mama papa kamu ya.
Papa alhamdulillah sehat-sehat semua di sini.
Kamu kapan keluar dari rumah sakit?
Alhamdulillah, aku udah pulang ke rumah.
Makanya aku telepon ke papa supaya aku ngabarin kalau misalkan aku udah sampai rumah.
Alhamdulillah, Papa senang dengarnya.
Ya, tapi meskipun kamu udah pulang, kamu harus banyak istirahat ya.
Jangan iya iya aja tapi malah pergi sana sini nggak penting.
Terus banyak pikiran, stres. Jangan ya, Nak, ya.
Pokoknya papa gak mau dengar kamu sakit lagi.
Kalau kamu sakit, papa juga ikutan sakit soalnya sayang.
Kok minta maaf? Emang kamu salah apa?
Sekarang juga papa akan minta mama bikinin rendang kesukaan kamu biar kamu makannya banyak.
Habis itu kamu istirahat ya. Kamu makan banyak biar tembem.
Makasih ya, Papa.
Iya sayang, nanti papa kirim pakai kurir ya.
Pak Fadilah, tolong dibuka.
Bos, ada yang nyariin, Bos.
Maaf, Pak Erlangga.
Ada yang ingin bertemu dengan Anda.
Thank you.
gua tidak yakin
Akhirnya datang juga Aldebaran Alfahri.
Mau Anda apa?
Saya bisa bebasin Anda sekarang juga.
Asalkan Anda jangan mengganggu keluarga saya.
Jangan ganggu keluarga saya.
Tapi sayangnya gue pengen ganggu keluarga lu, Al.
Terutama istri lo yang cantik itu.
Jangan pernah ganggu istri saya.
Gua takut sama lo, takut.
Pra, pra, pra, pra.
Laki-laki sejati alam kosong semuanya.
Gak mungkin menikah dengan perempuan yang telah membunuh adiknya sendiri.
Gak akan pernah.
Ke kondangan. Bagus nggak ya?
Aku pakai baju ini ya. Agak nggak.
Pede sih.
Bukan Kiki, tapi ya.
aduh lah ya
Saya udah di depan ya.
Abis ini Kiki siap meluncur.
Semoga acara hari ini lancar.
Gak ada kendala apa-apa.
Kiki bentukannya aneh.
Soalnya baju Kiki pas disetrika kebakar terus bolong, jadi nggak bisa Kiki pakai.
Padahal itu baju yang paling bagus loh menurut Kiki, Mas.
Terus baju yang kemarin itu udah Kiki balikin ke teman Kiki, soalnya Kiki minjem.
Waduh, kalau begini Nina bakal ketawain saya nih.
Gimana Mas Randy? Atau mau Kiki ganti baju kerja Kiki?
Enggak usah, enggak usah. Kamu langsung masuk aja ya.
Oh ya, bukain gerbangnya ya.
Ah, elah, Randy ada-ada aja ayang Kiki.
Diajak kondangan.
Gue ada di sini. Gue di dalam penjara.
Wow, surprise, mengejutkan.
Ternyata istri lu mantan narapidana.
Dia udah ngebunuh seseorang, Al.
Adik lu, Roy.
Setelah dia bunuh adik lo, lo nikah dengan dia.
Di mana hati nurani lu sebagai kakak?
Dan gue yakin istri lo pasti gak tahu masalah ini.
Di mana aku sekarang? Lepasin aku sekarang. Hei, hei, kenapa?
Semuanya akan baik-baik aja.
Gak usah takut.
Lu gak gue apa-apain di sini.
Gua mau Aldebaran datang ke sini.
Dia harus tebus semua dosa dia ke gua.
Semua kesalahan dia.
Emangnya Mas Al udah ngelakuin apa sama kamu?
Lo mau tahu?
8 tahun yang lalu.
Untuk menyelamatkan adiknya.
Aldebaran jeblosin gua ke dalam penjara.
Dan lo tau?
Selama gue di dalam penjara.
Istri gue pergi ninggalin gue untuk selamanya.
Jadi menurut lo siapa yang salah?
Dia harus terima balasannya.
Sekarang gue mau nanya sama lo.
Siapa adiknya Aldebaran?
aku gak kenal

Sih.
aku yang move in semua
after lagi satu musuh
aku inget ini man banget
Hey.

permainan akan dimulai
Sekarang gua bingung.
Ada seorang perempuan bernama Andin.
Menikah dengan Aldebaran.
Dan dia nggak tahu.
Roy itu adiknya lo.
Istri lu bisa gak tahu.
Alasannya apa lu nyembunyiin semua ini dari dia?
Atau mungkin lo punya maksud tersendiri.
Lo pasti punya maksud tersendiri kenapa lo nikahin orang yang udah ngebunuh adik lo.
Sekarang gue tanya sama lo.
Tapi gue yakin.
Roy pasti tahu semuanya.
Roy udah mati.
Lu dengerin gue ya.
Nanti kalau gue keluar dari sini.
Gue ke makam adek lu.
Gue tanya sama dia semuanya.
Gimana reaksi istri lo kalau tahu semuanya?
lu bakal hancur
lu bakal hancur
Hancur.
Jangan pernah macam-macam ya.
Jangan pernah macam-macam.
Saya peringatkan sekali lagi.
Jangan pernah macam-macam.
Jangan pernah kutak-atik urusan keluarga saya.
Tapi sayangnya gue gak akan tinggal diam.
Gue bakal hancurin lo.
Hidup lo gak akan tenang.
Selamat menikmati kehancuran.

Lakuin.
Mas.
Kenapa kok ngeliatin Kiki terus, Mas?
Saya harus minta bantuan nih. Sebentar ya, Bu.
Saya mau keluar sebentar. Lama juga ndak apa-apa, Kiki tungguin kok.
Urgent soalnya. Kita mau ke party. Boleh kok. Datang aja sih. Di sini tuh ada banyak gaun, ada.
Sepatu, ada clutch. Ya. Yaudah, makasih ya. Sekarang juga saya ke sana. Iya, sama-sama, Ren.
Mas, kok kita ke sini bukan kata tadi kita mau ke kondangan? Udah, kamu ikut aja dulu. Yuk. Mas!
Jadi saya minta tolong ya, tolong cariin dress yang cocok buat dia. Oke. Sekalian sama sepatunya. Iya.
Banget, Mbak. Biar lebih cerah.

biasa aja jangan berlaku sayang
Iya. Mama liatin ya, Ma.
Dicoba dulu ya.
Bagus sih, bagus.
Di tengah nanti ya sayangnya.
Ma, tolong itu mah paku sama.
Mama jadi minta tolong kamu, soalnya Nino kan belum pulang.
Terus kalau nyuruh papa kan.
Gak mungkin, papa baru operasi.
Dia nggak boleh naik naik begini.
Untung kamu tepat waktu lo datang langsung bisa peluk.
Iya sayang, makasih ya.
Rata nih. Pas. Nino.
Mama seneng loh kalian bisa kerja sama kayak gini.
Harus begini selalu mesra, saling isi, oke?
Ya udah, aku mandi.
Ya, kamu mandi, Mama sama Elsa mau masak.
Makan malam buat kalian.
Tas aku mana ya?
Masih lama nggak ya?
Kiki beda.
Yaudah, kita langsung jalan ya.
Bukan murim ya?
Mama lihat ini deh.
Boneka tali baju.
Ini boneka Jepang.
Ini buat nggak hujan.
Biar nggak hujan.
Gak hujan di jalanan.
Bagus ya, Ma.
Ini cuma main-mainan aja.
Kalau misalkan untuk hujan dan lain-lain.
Itu semuanya itu kehendak Allah.
Allah yang berencana.
Dua orang itu kan yang tadi kawal mobil dari rumah sakit.
Kok masih ada di sini?
Apa mereka disuruh jagain rumah ini juga sama Mas Al?

Mas Al sekhawatirnya berlebihan kayak gini.
Sayang, kita ke bawah dulu yuk ambil paketnya.
Kayaknya dikirim rendang nih.
Dari oma sama opa.
Ada paket, Pak.
Buat Ibu Andin.
Buat Bu Andi.
Nanti saya sampaikan ke Bu Andin.
Paket sudah mendarat dengan selamat ke target.
Apa itu, Mas?
Paket buat Bu Andin.
Atas perintah Pak Aldebaran.
Semua barang kiriman untuk Bu Andin harus kami sortir dan kami cek dulu.
Ah, elah, sejak kapan sih ada cek-cekan segala?
Kalian kok masih ada di sini?
Kami diminta Pak Aldebaran untuk berjaga di sini, Bu.
Itu pakai punya saya kan?
Maaf Bu, kami nggak bisa memberikannya, Bu.
Kami harus cek ini dulu, Bu.
Buat apa ya?
Itu isinya makanan dari orang tua saya.
Biar kami pastikan dulu ya, Bu.
Ini perintah dari Pak Aldebaran.
Kok jadi aneh gini?
Kamu berjaga di sini ya.
Saya cek isi paket ini dulu di gudang.
Kamu masuk duluan gak apa-apa ya?
Yaudah, nanti mama nyusul, oke?
Masuk duluan ya.
dan ber moskwa
Ini ada kiriman paket buat Bu Andin.
Saya sudah cek isinya.
Nanti saya kirimin foto isi paketannya, Pak Al.
Ya, terima kasih.
Berani-beraninya Angga kirim foto keluarga gua ke Andin.
Ternyata isi paket itu bukan rendang dari papa.
Tapi kenapa kayak bingkai foto ya?
Dan kenapa pengawal itu membakarnya?
Apa disuruh sama Mas Al?
Sa, Mama senang banget kamu mau bantuin masak Mama.
Ternyata kamu tuh pinter masak.
Aku juga seneng banget akhirnya bisa bantuin mama masak makanan kesukaan Nino.
Yaudah nanti kamu panggil Nino di kamar.
Terus kita makan sama-sama ya, sama papa juga.
Ya, yaudah tapi aku siapin yang lainnya dulu baru ke kamar.
Ini enak sekali loh ini, Mama suka.
Gimana kondisi Andin sekarang ya?
Apa udah baikan?
Mungkin aku harus tanya ke Rena aja kali ya.
Kenapa sih paket itu dibakar?
Padahal kan isinya cuma foto.
Apa paket itu dari Angga?
Mandi dulu ya, Mencus.
Gue mandiin Rena dulu ya.
Biar makin cantik.
Tapi jamnya dibuka dulu.
Nanti takut basah.
Taruh di sini ya sama mama ya.
Nanti aku kasih tahu.
Kalau misalkan kamu nelfon ya.
Apa masih di rumah sakit?
Aku udah pulang kok, Mas.
Aku udah baik-baik aja.
Ternyata Andin sudah baikan.
Ada yang ingin.
Aku tanyakan sama kamu, Din.
Aku tuh udah capek loh, Mas.
Tolong jangan ganggu urusan aku.
Kalau itu kamu tenang aja.
Aku cuma punya satu pertanyaan.
Apa kamu tahu?
Ada hubungan apa?
Ada apa ini?
Atau Nino sebenarnya juga curiga sama Aldebaran?
Roy mantan aku.
Aku sih nggak tahu ya, Mas.
Ya, aku tahu kalau misalkan Mas Al itu.
Punya teman masa kecil.
Namanya Roy, tapi sudah meninggal.
Dan itu juga di luar negeri.
Jadi aku rasa juga gak ada hubungannya sih.
Dan aku rasa juga orang yang berbeda.

aku juga udah tahu ustadz itu sulit